Pembangunan proyek Tol Trans Jawa Jombang Mojokerto sepanjang 20 km dipastikan molor dan tidak dapat digunakan untuk arus mudik Lebaran.
Molornya pembangunan jalan tol ini dikarenakan masih banyak lahan yang belum dibebaskan.
Beginilah kondisi proyek pembangunan jalan tol Trans Jawa Jombang Mojokerto yang berada di seksi 2.
Tampak kendaraan besar berlalu lalang mengangkut material untuk pembangunan jalan tol.
Hanya saja pada seksi 2 ini pengerjaannya putus-putus lantaran masih terkendala pembebasan lahan.
Untuk seksi 2 yang membentang dari Desa Tamping Mojo, Kecamatan Tembelang, Jombang hingga Desa Pagerluyung,
Kecamatan Gedeg Mojokerto ini menjadi prioritas sebab akan menjadi jalur utama Jombang Mojokerto untuk menghadapi arus mudik.
Namun melihat perkembangan pembangunan, tampaknya jalur tol tersebut belum siap dibuka saat Lebaran nanti.
Sampai saat ini memang belum seluruhnya bisa dibebaskan.
Sehingga banyak manuver yang harus kita lakukan di lapangan, termasuk yang Bapak-bapak lihat di kondisi saat ini.
Itu adanya lahan bebas pun harus kita lakukan manuver supaya kita tetap bisa berkonstruksi.
Hingga kini lahan yang belum dibebaskan yakni di Desa Blimbing, Watudakon, Kendalsari, dan Kedung Melati.
Sedangkan beberapa desa lainnya seperti Desa Kedung Losari, Sumur Agung, dan Tengaran.
Sudah 94% selesai, hanya tinggal beberapa bidang yang belum dibebaskan.
Pemirsa, di belakang saya ini adalah proyek pengerjaan jalan tol Trans Jawa.
Yang menghubungkan antara Kabupaten Jombang dengan Mojokerto.
Hingga saat ini pengerjaan dari PT MHI masih mencapai 58%.
Sedangkan sisanya masih terkendala pembebasan lahan.
Tentu saja target yang diharapkan selesai tahun ini dipastikan molor.
Dan tidak akan bisa dilalui kendaraan saat arus mudik maupun arus balik.
Hingga kini masih seksi 1 yang menghubungkan Tembelang Bandar Kedung Mulyo Jombang yang sudah dioperasionalkan.
Tentu saja pada Lebaran nanti, seksi 1 sudah bisa dilalui pemudik.